Baiklah, kalau itu mau kau.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ada yang dipakai Walang Sungsang buat Astagfirullahaladzim. Bunda.
Jagat Dewa Batara.
Dia sama sekali.
Tidak mempan dengan seranganku.
Senjata-senjata pusaka itu.
Dinda Kentring Manik.
Kanda, aku mohon.
Ampuni aku, Kanda.
Aku bisa memanfaatkan situasi ini.
Aku mohon ampuni aku, Kanda.
Kau menyerang dia.
Kenapa Kanda harus keberatan?
Kalau aku membunuh.
Bukankah Kanda sendiri yang bilang?
Kalau semua ini adalah.
aku berada di dalam
Jurus putraku tidak berpengaruh apa-apa kepadanya.
Ternyata dia kebal dari jurusku dan Ayahanda Prabu.
Setelah benda-benda pusaka itu masuk ke dalam tubuhku.
Siliwangi dan Gagak Lumayan akan mengalami kesulitan untuk melawanku.
Putraku, kau baik-baik saja, nak. Astagfirullahaladzim.
Kamu baik-baik saja, nak.
Ya, aku baik-baik saja, Bunda.
Kalian tidak akan mungkin bisa mengalahkan.
Aku akan menghabisi kalian berdua.
Ayahanda Prabu, kita tidak bisa terus bertarung seperti ini.
Kalau tidak, Istana Pajajaran bisa hancur.
Lebih baik kita pancing dia untuk pergi dari sini.
Bunda, kita harus pergi dari sini.
Benar, Raden. Kita segera keluar dari sini.
Tapi penjara ini masih di bawah pengaruh Dewi Samudra.
Kita sudah mencobanya, tapi kita tidak mampu.
Assalamualaikum, Ibunda.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Putriku, alhamdulillah.
Ibunda tenanglah, Ibunda. Ibunda jangan khawatir.
Aku akan berusaha menyelamatkan kalian dari sini.
Astagfirullahaladzim, kakek guru.
Pintunya sangat kuat sekali, aku tidak bisa membukanya.
Ini karena ada Raja Gaib yang melindunginya.
Kita tidak akan mudah membukanya.
Lalu kita harus bagaimana, kakek guru?
Sudahlah, usaha kalian sia-sia. Menyerahlah padaku.
Aku tidak akan pernah tunduk kepada siluman seperti ini.
Baiklah, kalau itu mau kau.
Jagat Dewa Batara.
Aku tidak boleh membiarkan ia menembakkan tenaga dalam.
Begitu saja.
Aku harus menghentikan.
Aku akan melindungi Bunda.
Aku mohon katakan sesuatu.
Kita harus bagaimana?
Kita tidak memiliki banyak waktu, kakek guru.